Setelah dilakukan pencarian selama 4 hari,
Jasad Nanang alias Ajo, korban banjir bandang Cicurug.
Senin lalu ditemukan di Sungai Citati,
Kabupaten Pangadegan, Desa Sundawenang,
Parungkuda, Sukabumi, Jawa Barat.
Korban ditemukan mengambang setelah terseret sejauh 15 km.
Dari tempat kejadian.
Korban merupakan warga Desa Pesawahan.
Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi.
Tim langsung mengevakuasi jasad korban.
Ke RSUD Sekarwangi Cibadak.
Pada saat hari ketiga.
Tim SAR gabungan memang sudah sampai Ubruk.
Jadi mungkin pada saat penyisiran.
Korban tersebut masih di bawah air.
Jadi pada saat itu korban belum naik ke permukaan.
Jadi seperti itu.
Banjir menerjang kawasan Cicurug, Sukabumi, Jawa Barat.
Banjir yang datang mendadak.
Membuat warga langsung menyelamatkan diri.
Tanpa sempat membawa barang apa pun.
Akibat banjir bandang ini,
Dua korban berhasil ditemukan tim SAR gabungan.
Pada Selasa pagi di lokasi berbeda.
Kedua jasad korban ditemukan berjarak.
Sekitar 2 km dari lokasi kejadian.
Setelah korban ketiga ditemukan.
Tim SAR gabungan dari potensi SAR Basarnas.
Sukabumi memutuskan menghentikan proses pencarian.
Sedangkan masa tanggap darurat bencana.
Masih berlangsung hingga 27 September.